Selamat siang, Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Aziza Hanum.
Akibat semalaman diguyur hujan, sejumlah ruas jalan di Mamuju, Sulawesi Barat terendam banjir dengan ketinggian setengah meter pada Selasa pagi.
Sejumlah pelajar yang terlambat ke sekolah karena banjir terpaksa memanjat truk yang melintas agar dapat melewati genangan banjir.
Genangan air yang menutup permukaan jalan sepanjang kurang lebih 100 meter mengakibatkan aktivitas warga terganggu, khususnya pelajar yang akan ke sekolah.
Agar tidak basah saat melewati genangan banjir, sejumlah pelajar nekat memanjat sejumlah truk yang melintas saat menerobos banjir.
Pelajar lainnya memilih melepaskan sepatu dan menggulung celana.
Kemudian berjalan kaki melewati banjir.
Tidak sedikit pula warga yang nekat menerobos banjir menggunakan sepeda motor.
Akibatnya sejumlah sepeda motor mogok karena mesin mati saat melewati genangan banjir.
Masa kita menunggu di sini supaya drainasenya ini diperbaiki biar pembuangannya lancar.
Kita ke mancanegara.
Salah satu pendiri raksasa teknologi Amerika Serikat Microsoft, Paul Allen, tutup usia pada Senin waktu setempat.
Dalam sebuah pernyataan yang dikeluarkan oleh perusahaan investasi milik Paul Allen Vulcan.
Paul Allen meninggal dunia akibat komplikasi penyakit non-Hodgkin lymphoma.
Menurut organisasi American Cancer Society, penyakit yang diderita Allen adalah kanker yang berkembang dari sel darah putih.
paul allen menerikan penyakit yang berkembang dari sel darah putih
Microsoft bersama dengan Bill Gates pada 1975 dan kemudian keluar dari perusahaan tersebut pada 1983 akibat perselisihan dengan Bill Gates.
Sama seperti Bill Gates, Paul Allen adalah seorang filantropi yang telah menyumbangkan lebih dari 1,5 miliar dolar Amerika.
Atau lebih dari 22 triliun rupiah untuk amal.
Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Alfian Raharjo akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.